Sejumlah pengemudi ojek online nyaris bentrok dengan pengemudi becak di Lapangan Merdeka Medan, Sumatera Utara.
Perselisihan ini berawal dari aksi penolakan pengemudi becak terhadap ojek online.
Puluhan pengemudi ojek online mendatangi pangkalan becak bermotor di depan stasiun kereta api Medan.
Mereka mencari orang yang menganiaya rekan mereka.
Kedua kubu sempat berbantah dan nyaris saling menyerang, tetapi kemudian dipisahkan polisi.
Kericuhan berawal dari razia oleh pengemudi becak terhadap pengemudi ojek online yang melintas di jalan Stasiun Medan Rabu pagi.
Untuk menghindari bentrokan, polisi membubarkan kedua kubu dan menahan seorang pelaku penghadangan.